Saksi 1, Panglima TNI, Marskal TNI Hadi Cahyanto SIP.
Dan saksi 2, Kapolri Jenderal Polisi Dr. M. Tito Karnavian MA PhD.
Belakangnya Pak Jokowi. Kepada Marsekal Madya TNI Disilahkan menuju meja penandatanganan.
Penandatanganan berita acara pengambilan sumpah.
Jabatan Marsekal Madya TNI Yuyun Sutisna SEMM sebagai Kepala Staf Angkatan.
Udara. Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia mohon berkenan kembali ke tempat semula. Dan kepada para saksi serta Kepala Staf Angkatan Udara dimohon kembali ke tempat semula.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia.
Tentang kenaikan pangkat dalam golongan.
Perwira Tinggi TNI oleh Sekretaris Militer Presiden.
Keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 3 TNI tahun 2018.
Tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Menimbang, dan seterusnya, mengingat, dan seterusnya.
Memutuskan, menetapkan.
Keputusan Presiden tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI.
Kesatu, menaikkan pangkat satu tingkat lebih tinggi kepada perwira tinggi TNI.
9075 menjadi Marskal TNI.
Terhitung mulai tanggal ditetapkan keputusan Presiden Republik Indonesia ini.
Kedua, keputusan Presiden Republik Indonesia ini.
Mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 17 Januari 2018.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Penanggalan dan penyematan tanda pangkat Kepala Staf Angkatan Udara.
Oleh Presiden Republik Indonesia.

ketua keputusan presiden republik indonesia ini